Kasus tewasnya Brigadir Yosua semakin menemukan titik terang.
Hari ini Putri Candrawati, istri Irjen Ferdy Sambo, ditetapkan sebagai tersangka.
Selain itu, berbagai bukti penting seperti CCTV telah ditemukan tim Sus Polri.
Salah satu bukti kunci berupa CCTV di rumah mantan Kadiv Propam Polri, Irjen Ferdy Sambo ditemukan setelah sebelumnya dinyatakan hilang.
Dalam konferensi pers Jumat siang, Direktur Tindak Pidana Umum Bareskrim Andi Rian mengatakan telah memeriksa anggotanya sebanyak 83 orang.
Namun yang direkomendasikan untuk ditempatkan khusus berjumlah 35 orang.
Saat ini yang sudah berada di tempat khusus 18 orang, 3 di antaranya berstatus tersangka.
Berdasarkan dua alat bukti, yaitu keterangan saksi dan rekaman CCTV, polisi menetapkan Putri Candrawathi sebagai tersangka. Jadi pasal yang kami persangkakan terhadap saudari PC itu adalah pasal 30.
Perlu saya sampaikan kepada rekan-rekan media, alhamdulillah CCTV yang sangat vital.
Yang menggambarkan situasi sebelum, sesaat dan setelah kejadian di Duren 3 itu berhasil kami temukan.
Berhasil kami temukan dengan sejumlah tindakan penyidik.
Dari hasil penyidikan tersebut, tadi malam sampai pagi sudah dilakukan sejumlah kegiatan pemeriksaan konfrontir.
Tadi juga sudah disampaikan oleh Bapak Ketua Tim bahwa.
Ibu Pc sudah ditetapkan sebagai tersangka.